Tuan itu orangnya baik sekali, Tuan.
Saya yakin kalau sebentar lagi Tuan pasti akan cepat sembuh.
Tapi saya janji saya akan selalu ada saat Tuhan butuh saya.
Yang kalian pegang itu obat suntik.
Sebelum kalian kenakan ke pasien, kalian harus baca dulu petunjuknya.
Penghasilan saya dari roti bakar semua akan saya kasih ke Non.
Berapapun biayanya, Non, saya akan bantu Non.
Berapapun penghasilan saya dari roti bakar.
saya akan bantu non
Kasih ke Non berapapun, Non.
Ayah gimana ya? Masa gue mesti di sini diem aja?
Yang teliti sebelum digunakan.
Apakah sudah expired atau belum.
Raka, kamu ini bagaimana sih?
Nih, udah aku rapiin semua.
Oh, Mbak Ani.
Kamu lihat dong, kantor aku gimana keadaannya?
Kamu jangan gitu dong, kan aku sama ayah, kita berdua loh yang bikin.
Kan mau mulai dari awal.
Eh, iya. Tadi aku habis dari kampus.
Abis ngurus cuti kuliah aku.
Ayah juga ikut cuti kuliah.
Kok cuti sih? Kenapa cuti? Jangan dong.
Untuk biaya kuliah itu aku bisa.
Bisa cari cara untuk bantuin.
Raka, bukan masalah biaya aja.
Tapi sebenarnya emang karena aku pengen.
Pengen fokus aja di sini.
Pengen konsentrasi lebih penuh untuk membangun perusahaan Bapak lagi.
Nggak mungkin kalau aku gabung sama kuliah pasti.
Aku nggak bisa konsentrasi di sini.
Please, kamu ngerti kan?
Lagian kamu kan juga.
Di rumah sakit, aku ke kampus juga aku gak ketemu sama kamu.
Cuma aku ke kampus, gak ada kamu.
Sebenarnya gara-gara itu aku males kuliah.
siapa tuh yang ngajarin tuh
Si Darwin. Panas, panas juga ya.
emang belum pakai hhc
AC.
Di saat seperti ini,
Masih ada yang bikin Nontalita tersenyum lagi.
Tempel, tempel, tempel ya.
Ya, nanti diinstal program yang paling baru ya.
Capek juga ya.
Tapi aku tahu.
Aku pasti bisa bangun ini semua.
Aku lakuin semua ini buat kamu, Ayah.
Ini buat kamu semua.
Sampai sekarang kamu belum tahu.
Ya, aku mau ke rumah sakit dulu sama Ayah.
Mau ke papa.
Ya, nggak apa-apa kan?
Ya udah aku ikut.
Kayaknya kamu nggak usah deh.
Soalnya gini, aku rencana itu sampai malam.
Nanti kamu malah susah kalau aku sampai malam.
rumah kamu kan jauh

ayah ntar pulang sama siapa

nih kalau aku danterin kamu pulang sama kamu
Ayah ntar pulang sama siapa?
ayah sendirian dong malam malam
Nggak usah, udah nggak apa-apa. Aku.
Aku sama ayah aja, kita berdua.
Kamu pulang, kamu juga istirahat.
Besok kamu harus praktek kan?
Ya udah.
ya udah kalau gitu ya
satu dua tiga
Kok papa saya nggak ada, suster? Papa saya di mana? Pak Teddy-nya lagi di ruang terapi.
Terapi, Non. Oh ya, oke.
Makasih. Iya. Yuk, kita ke ruang terapi yuk. Iya. Maaf, dengan Mbak Talita. Ya, saya Talita. Mbak Talita bisa ikut saya sebentar?
Oh, oke. Iya. Iya, mari. Udah, kamu tunggu sini aja bentar ya. Saya ya.
Tadi aku habis dari kampus.
Abis ngurus cuti kuliah aku. Cuti? Ayah juga ikut cuti kuliah.
Bukan masalah biaya aja, tapi sebenarnya emang karena aku pengen.
Pengen fokus aja di sini. Pengen konsentrasi lebih penuh untuk membangun perusahaan Bapak lagi.
Serius banget sih.
Kamu sama Talita bukan mau kawin mendadak kan? Enggak, Nek.
Ini aku kayaknya aku pengen.
Aku pengen berhenti kuliah, Nek.
Aku pengen bantuin Talita.
Papanya kan ya bangkrut, jadi aku pengen bantuin.
Masa depan kamu itu.
Cerah. Sebentar lagi kamu akan jadi dokter.
Masa kamu berhenti kuliah?
Cuma gara-gara perempuan.
Enggak. Nenek nggak setuju.
Sampai kapan pun nenek nggak akan setuju.
Nek.
Sekarang papanya kena stroke.
Masa aku diem aja? Mereka kan perlu biaya pengobatan, Nek.
Pokoknya nggak bisa.
Nenek nggak percaya kalau mereka nggak bisa nalangin.
Dan nenek percaya.
Tanpa kamu keluar kuliah pun.
Kamu bisa menolong mereka.
Dengan apa kek?
Atau sebagian dari waktu kamu.
Jangan berlebihan. Sampai berhenti.
Kuliah segala itu.
Nih, denger nih. Sekarang.
Aku kuliah hampir setiap hari.
Sekarang aku ada kerja praktek.
Juga setiap hari.
Kapan aku udah waktunya, Nek?
Kapan? Nenek mikirin dong.
Semuanya maunya nenek doang.
Gak pernah mikirin aku.
Kamu gak boleh marah-marah gitu dong sama nenek.
Masalahnya kita simpen dulu ya.
Nanti atau sekarang.
Tidak bisa di nomor dua kan?
Aku pengen berhenti kuliah.
Kalau kamu memang mau begitu.
Tapi yang jelas,
Nenek tidak akan mengakui kamu sebagai cucu.
Dengan Google Maps.
Bu.
Papa.
Keadaan Tuan Teddy.
Silahkan duduk, Mbak.
Ya, ada apa, Mbak?
Biaya rumah sakit.
Untuk perawatan Pak Teddy sudah membengkak.
Kami dari pihak manajemen.
Hanya menyarankan supaya segera melunasinya.
Memang biayanya tidak murah.
Dan dokter menyarankan.
Kalau Mbak nggak keberatan,
Pak Teddy bisa dirawat jalan.
Setuju, Mbak, boleh. Tapi dengan syarat.
Harus melunasi semua biaya.
Karena semua pasien.
Yang akan meninggalkan rumah sakit.
Melunasi semua biayanya.
Oh iya, mengerti, saya mengerti.
Saya pasti akan lunasin semua biayanya.
Suster, maksud saya suster.
Semua perinciannya.
Suster, ini mahal sekali.
Itu sudah termasuk.
Dan biaya administrasi.
Tuan itu orangnya baik sekali, Tuan.
Saya yakin kalau sebentar lagi Tuan pasti akan cepat sembuh.
Saya memang nggak bisa bantu apa-apa, Tuan.
Tapi saya janji saya akan selalu ada saat Tuhan butuh saya.
Untuk saya, Tuan bukan sekedar majikan lagi.
Tuan udah seperti bapak kandung saya sendiri, Tuan.
Saya banyak berutang budi sama Tuan.
Tuan cepat sembuh ya, Tuan.
Dari 30 juta.
Uang dari mana coba?
Kita pasti bisa nemuin cara.
Untuk dapetin uang itu kok, Non.
Pasti aku tahu gimana cara jalan.
Aku pasti bisa aku ngumpulin uang sebanyak itu.